Itu sudah lama meninggal. Bagaimana mungkin saya mencari dia, Tuan? Harus berapa kali saya harus bilang? Antoni itu masih hidup, Pak Hakim. Saya bisa ngerasain. Tuan Alfa, manusia hidup itu dari bukti, Tuan. Bukan dari

Sama Terry cuma berteman, tapi orang taunya di antara kalian ada sesuatu. Candy, maksud tante, tante tidak bermaksud untuk menghalang-halangi, tapi kelihatannya.
Lebih baik jangan terlalu dekat sama Terry, ya.
Mungkin tante terlalu kolot.
Tapi menurut Tante, kelihatannya kamu lebih baik dekat dengan Topan.
Dia sangat perhatian sekali sama kamu dan dia dewasa.
Oh, gitu ya, Tante.
Terry, kamu udah pulang?
Tante kaget kan?
Karena tante nggak bakalan nyangka kalau tante bakalan ketangkep basah kayak gini.
Ternyata tante tuh cuma seorang pembohong ya, Tan ya.
Bukannya kemarin tante baru aja janji sama aku kalau tante gak bakal menghalangi hubunganku sama Candy.
Tapi kenyataannya apa, Tan?
Aku kecewa sama tante.
Ternyata tante cuma orang munafik.
Terry, Terry, kamu nggak ngerti.
Apalagi sih, Tan, yang perlu aku mengerti?
Denger ya, Tan ya.
Mulai sekarang aku gak mau kenal sama tante lagi.
Tante, tante, udah, tante, tante, udah.
Gimana Tante mau tenang?
Terry benar-benar marah sama Tante.
Kelihatannya Terry bener-bener marah banget.
Udah, Tante. Semua itu tuh cuma salah paham.
Menurut Candy, seharusnya Terry tuh nggak perlu marah.
Kalau misalnya Terry nggak boleh deket-deket lagi sama Candy.
Kamu ngerti kenapa Tante melarang kamu untuk dekat dengan Terry?
Candy udah tahu semuanya, Tante.
Tante jujur aja sama Candy.
Tante ngelarang Candy deket-deket sama Terry karena status Candy kan?
Karena Candy kan anak yatim piatu, anak panti asuhan yang kumuh.
Anak yang gak jelas asal usulnya.
Terry kan anak tiri tante yang paling terhormat.
Dari keluarga kaya, keluarga terpandang.
Ya wajar aja kalau misalnya tante gak pengen Terry deket-deket sama aku.
Orang tua kan pasti pengen yang terbaik buat anaknya.
Bukan maksud tante seperti itu, Candy.
Tante udah Candy ngerti kok, Tante nggak usah pakai ngarang alasan lagi.
Candy gak tersinggung kok.
Candy sangat suka sama tante, tapi Candy tahu diri.
Candy janji, mulai sekarang.
Candy bakal jaga jarak sama Terry.
Candy gak bakal deket-deket lagi sama Terry ya.
Pak Hakim nggak mau bantu saya.
Tuan Antoni itu sudah lama meninggal.
Bagaimana mungkin saya mencari dia, Tuan?
Harus berapa kali saya harus bilang?
Antoni itu masih hidup, Pak Hakim.
Manusia hidup itu dari bukti, Tuan.
Bukan dari perasaan.
Tapi manusia tanpa perasaan nggak layak hidup.
Bukannya gitu, Pak Hakim?
Saya kecewa sama Pak Hakim.
Saya pikir Pak Hakim orangnya beda.

Hidup, saya akan mencari dia lagi, Tuan. Tapi apakah
Ke arah sana.
Atau Tuan mau ikut saya?
Kebetulan saya akan.
Mengunjungi rumah sakit terdekat.
Untuk mencari data-data Tuan Antoni.
Aku percaya kok sama Pak Hakim.
Kalau begitu saya pergi dulu, Tuan.
Oh ya, kalau gitu terima kasih, Bu.
Gak ada yang tahu sama sekali tentang Antoni.
Aku emang terlalu membesar-besarkan mimpiku itu.
Aku nggak boleh putus asa.
Ini nggak salah lagi.
Ini sungai yang ada dalam mimpi gue.
Lo pasti ada di sini kan, Ton?
Tapi lo jangan khawatir, Ton.
Saya sudah cek beberapa rumah sakit.
Tapi hasilnya sangat mengecewakan, Tuan.
Maksud Pak Hakim apa?
Selama beberapa bulan terakhir ini.
Tidak ada korban kecelakaan.
Yang ciri-cirinya mirip sekali dengan Tuan Antoni.
Bener-bener nggak ada, Pak Hakim.
Kalaupun Tuan Antoni.
Hanyut sampai di sini.
Tuan Antoni tidak berada di rumah sakit.
Untuk mendapatkan perawatan yang memadai.
Sekali kemungkinannya untuk dia dapat bertahan hidup.

Soalnya yang saya dengar,
Cedera yang dialami oleh Tuan Anthony.
Sebelum dia hanyut ke sungai itu sangat parah, Tuan.
Jadi untuk kemungkinan dia dapat hidup.
Sangat kecil sekali, Tuan.
Aku benar.
menjadi seorang orang yang bisa berubah
Paket.

Cari lagi ke rumah-rumah penduduk, Tuan.
Kalau memang Tuan Alfa menghendaki.
Kayaknya aku harus merelakan kepergian Antoni.
Gak mungkin, pasti cuma mirip.
Aku bisa terlambat nih.
Oh iya, hari ini aku bakal ngebasuh kamu lagi.
Soalnya papaku nggak sempat.
Hari ini aku ngelukis lagi loh.
Kamu tahu nggak aku ngelukis apa?
Aku ngelukis ini pinggir sungai.
Mungkin saking asik-asiknya aku ngelukis.
Sampai-sampai aku ngeliat orang yang mirip banget sama kamu.
Aneh banget ya.
Makanya kamu harus cepet sadar ya.
Biar aku lebih gampang untuk melukis kamu. Aku
Tinggal nyuruh kamu berdiri.
Terus pose gini lah, gitu lah.